Arus lalu lintas di kawasan Puncak terpantau padat merayap pada hari kedua libur panjang dan cuti bersama.
Untuk mengurai kepadatan, Satlantas Polres Bogor menerapkan sistem kontraflow pada pintu keluar gerbang tol Ciawi dan sistem one way dimulai dari simpang Gadok Puncak.
Operasi justisi yang dilakukan Satgas Gabungan TNI Polri, Satpol PP, Dinas Kesehatan dan Dinas Perhubungan dalam memeriksa penerapan protokol kesehatan.
Masyarakat menyebabkan sejumlah kepadatan di kawasan Simpang Gadog, Puncak.
Banyaknya kendaraan roda 4 yang masuk ke kawasan puncak membuat Satuan Lalu Lintas Polres Bogor
Memperlakukan rekayasa lalu lintas one way atau sistem satu arah sejak pukul 8 pagi bagi kendaraan yang melintas ke arah Puncak Pas.
Tak hanya operasi justisi dan pemberlakuan rekayasa lalu lintas, Satgas Gabungan juga melakukan pengecekan rapid test secara acak bagi masyarakat yang tak menggunakan masker di dalam kendaraannya.